Data Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional atau BKKBN mencatat.
Jumlah penduduk yang menikah mencapai 2 juta setiap tahun.
Dan yang hamil di tahun pertama sebanyak 1,6 juta penduduk.
Dari jumlah tersebut, tercatat ada 300 ribu bayi stunting.
Karena lemahnya screening kesehatan calon ibu, khususnya pada calon pengantin.
Stunting adalah gangguan pertumbuhan dan perkembangan anak.
Akibat kekurangan gizi kronis dan infeksi berulang.
Yang ditandai dengan panjang atau tinggi badannya berada di bawah standar.
Melalui kebijakan sertifikat Elsimil,
BKKBN berencana mencegah kehamilan berbuntut stunting.
Para calon pengantin diminta untuk mengunduh aplikasi Elsimil.
Dan memeriksa kesehatan di fasilitas kesehatan terdekat 3 bulan sebelum menikah. Saya terima nikahnya Musdalifah Opir binti Cardawi.
Data kesehatan yang dibutuhkan adalah tinggi dan berat badan,
Kadar hemoglobin, serta ukuran dada lingkar atas.
Setelah memasukkan data ke aplikasi Elsimil,
Aplikasi akan menentukan apakah calon pengantin berisiko atau ideal untuk menikah.
Para calon pengantin kemudian bisa melapor ke kantor urusan agama.
Dengan membawa sertifikat hasil LC.

yaitu wajib diperiksa sebelum dinikahkan.
Supaya ada informasi tentang Caten itu alamatnya di mana.
Anemia atau tidak, memenuhi syarat untuk hamil atau tidak.
Saya ditanya sama Pak Menteri,
Kalau seandainya tidak memenuhi syarat untuk hamil karena HB-nya rendah atau terlalu kurus.
Maka apa boleh nikah?
Tapi kemudian nanti tim pendamping keluarga akan mendampingi.
Supaya dia hamilnya bisa ditunda.
Kebijakan menyertakan sertifikat.
Elsimil mulai diwajibkan bagi calon pengantin per Maret 2022.
Keisha adalah seorang calon pengantin yang memiliki rencana menikah pada bulan Juli 2020.
Menurutnya, pemerintah perlu meningkatkan sosialisasi kebijakan Elsimil.
Untuk mempermudah perencanaan bagi para calon pengantin.
Soalnya kebetulan aku mempersiapkan pernikahannya juga lumayan mepet ya.
Baru awal tahun.
Kita juga sekarang kan lagi mempersiapkan untuk
Ya itulah persiapan semacam pilih vendor dan lain-lain.
Dan kita juga jadwalnya udah lumayan padat gitu.
Maksudnya dibandingkan orang-orang lain yang memang waktu persiapannya jauh lebih banyak ya.
Keberatan sih enggak, cuma.
Memang ya itu tadi ya, balik lagi ke sosialisasinya mungkin bisa lebih diperbaiki lagi untuk sosialisasinya.
Karena aku juga yang denger lumayan.
Oh, berarti emang harus masukin ini ya.
Ke dalam timeline kita nih, timeline persiapan itu aja sih yang berat gitu.
Cuma kalau misalnya keberatan sampai nggak mau melakukan itu juga nggak juga sih.
Sejak diberlakukan akhir 2021 per Desember 2021.
Sebanyak 345 ribu calon pengantin telah mengisi data kesehatan di aplikasi Elsimil.
Jumlah itu masih jauh di bawah rata-rata penduduk menikah sebanyak 2 juta per tahun.
Karmel Mursalim, Angga Cita Kesuma, Jakarta.